Kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta menyebabkan setidaknya 49 orang luka-luka.
Di mana 46 adalah dewasa, sementara 3 orang adalah anak-anak.
Dan mereka kebanyakan mengalami luka bakar serius.
Tangis Ari tak kuasa tertahankan ketika melihat anaknya.
Kanza terbaring lemah, tidak berdaya dengan luka bakar di sekujur tubuh.
Bocah 3 tahun itu merupakan salah satu korban kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Pada Sabtu pukul 2 dini hari tadi, Kanza bersama dua sepupunya yang seusianya.
Ilsan dan juga Iksan dirujuk ke Rumah Sakit Pusat Pertamina untuk mendapat perawatan lebih lanjut.
Di mana saat kejadian Jumat pukul 8 malam, Kanza sedang bermain di rumah saudaranya.
Karena ayahnya Ari menemani sang ibu yang baru saja melahirkan di rumah sakit.
Korban sempat dibawa lari oleh nenek dan bibinya keluar rumah.
Namun jarak waktu ledakan yang sangat cepat membuat ia tetap terluka bakar.
Total ada 24 korban luka-luka yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Koja.
Satu di antaranya meninggal dunia, 19 dirujuk ke rumah sakit lain.
Satu mendapatkan rawat inap dan juga tiganya rawat jalan.
Sudah diboleh masuk.
Kondisinya sangat mengkhawatirkan juga ya.
Tapi ini mau dirujuk ke RS Pertamina hari ini.
Tiga-tiganya mau dirujuk semua.
Posisi entah itu tidur atau tidak sadar, saya kurang tahu juga.
Semua muka sama seluruh badan.